Pemerintah akan merevisi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2014.
Tentang peternakan dan kesehatan hewan.
Undang-undang ini dianggap sebagai salah satu penyebab.
Tingginya harga daging sapi di Indonesia.
Undang-undang tentang peternakan dan kesehatan hewan ini.
Melarang pemerintah melakukan impor sapi potong.
Tujuannya untuk melindungi sapi lokal.
Yang diperbolehkan hanyalah sapi bakalan.
Namun Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Menyatakan akibat tidak diperbolehkannya impor sapi potong.
Yang terjadi justru harga daging sapi menjadi mahal.
Harga daging yang berasal dari sapi bakalan justru
Lebih mahal ketimbang harga daging dari sapi potong.
Nanti itu undang-undang adalah.
Sapi siap potong tidak boleh masuk di Indonesia.
Padahal ide awalnya sapi bakaran masuk di Indonesia.
Agar harganya murah dan bisa dibeli oleh masyarakat.
Protein tersedia untuk masyarakat.
Tetapi harganya lebih tinggi daripada sapi potong yang siap.
Potong dari Australia.
Ide awalnya bagaimana membuka lapangan kerja.
Kemudian yang kedua adalah harga lebih rendah.
Daripada kita impor langsung dari.
Supaya ada nilai tambah dari luar negeri.
Tetapi yang terjadi terbalik.
Bakalan dibanding dengan siap potong.
Sehingga kami usulkan ini juga direvisi.